Saudara-saudara, berikutnya akan kami laporkan kinerja data.
Dari pelaksanaan kegiatan penanggulan COVID di bidang kesehatan tentunya.
Hari ini kami telah menyelesaikan pemeriksaan spesimen sebanyak 13.
Sehingga totalnya sekarang menjadi 367.640 spesimen.
Baik yang kita periksa dengan real time PCR maupun dengan TCM.
Dari pemeriksaan tersebut, kita konfirmasikan bahwa terdapat kasus konfirmasi positif.
Sebanyak 585 orang, totalnya menjadi 28.818 orang.
Kalau kemudian kita rinci lebih dalam 584 ini,
Ada beberapa tempat.
Beberapa provinsi yang hari ini mengalami peningkatan cukup signifikan.
Yang pertama adalah Kalimantan Selatan.
Hari ini kita dapatkan 109 orang.
Dari penyelidikan epidemiologi yang dilakukan, dari tracing yang dilakukan,
Ini adalah kontak erat di dua pasar yang terjadi dalam seminggu yang lalu.
Jumlah ini cukup banyak dan hari ini tidak ada yang dilaporkan sembuh.
DKI Jakarta ada 94 kasus dan hari ini dilaporkan 21 sembuh.
Jawa Timur meningkat 90 orang.
Kalau kita bandingkan kemarin sebenarnya mengalami penurunan.
Tetapi secara signifikan pasien yang sembuh ada 290 untuk Jawa Timur.
Kemudian Sulawesi Selatan ada 54 kasus.
Kita laporkan positif hari ini.
Ada 3 yang sembuh.
Sumatera Utara ada 44 kasus dengan 7 yang sembuh.
Provinsi dilaporkan kenaikannya di bawah 10.
Antara 9 di Jawa Barat dan 18 sembuh.
Kemudian di Kalimantan Timur ada 6, dilaporkan hari ini 7 sembuh.
Dari 19 itu di antaranya ada Jambi hari ini melaporkan.

Kemudian Kalimantan Barat tidak ada penambahan kasus.
Tapi ada 15 yang sembuh.
Kemudian Kalimantan Utara tidak ada penambahan kasus.
Ada 8 yang sembuh.
Dan beberapa provinsi tidak ada kasus yang dilaporkan positif hari ini.
Akumulasi jumlah kasus sembuh adalah 486 orang.
Sehingga totalnya menjadi 8.892 orang.
Meninggal 23 orang sehingga menjadi 1.721 orang.
Kabupaten kota telah terdampak kasus ini di 34 provinsi.
Kami masih melakukan pemantauan di seluruh provinsi terhadap 47.373 PDP.
Dan kemudian pengawasan pada 13.416 orang yang dalam pengawasan, pasien dalam pengawasan.
Saudara-saudara, kalau kemudian kita lihat secara keseluruhan.
Kita bisa melihat.
Bahwa kesadaran masyarakat sudah mulai bangkit dan cukup bagus.
Dan kami bangga dan mengapresiasi ini.
Karena sudah mulai menyadari betapa pentingnya.
Untuk kemudian rajin mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Kemudian sudah mulai menyadari bahwa membutuhkan masker setiap keluar rumah.
Dan betul-betul selektif untuk keluar rumah.
Hanya untuk hal hal yang dirasakan penting.
Kemudian sudah mampu untuk mematuhi ketentuan menjaga jarak.
Dan sudah mulai banyak kita lihat, menyadari betul tidak ada untungnya berkerumun.
Tidak untuk ada untungnya kemudian berdesak-desakan.
Kita semuanya harus menyadari ini karena inilah cara kita untuk bisa produktif.
Aman dari COVID-19.
Oleh karena itu, mari tetap kita ikuti informasi yang benar tentang COVID-19 ini.
Ada portal covid19.go.id yang bisa kita akses.
Ada call center 119 extension 9 yang bisa kita hubungi setiap saat.
Ada akun media sosial @lawancovid19.
Banyak sekali aplikasi-aplikasi online yang kemudian bisa kita gunakan.
Untuk kepentingan berkonsultasi seputar COVID-19 ataupun tentang penyakit-penyakit yang lain.
Ini juga merupakan satu cara bagi kita untuk menghindari.
Mengantri, menumpuk, berdesak-desakan di rumah sakit hanya untuk kepentingan konsultasi.
Gunakan layanan.
TVRI, RRI tiap hari pasti akan mengupdate berita ini dan demikian juga radio.
Televisi swasta yang lainnya pasti akan bersama-sama kita untuk selalu memberikan informasi yang baik.
Saudara-saudara, kembali lagi basis pertahanan kita dan basis kekuatan kita adalah keluarga.
Dan mari kita secara bersama.
Sama melawan COVID-19 ini.
Indonesia pasti bisa.